Din, Mama udah tahu sebenarnya soal rencana kamu untuk mindahin makam anak kamu.
Dan mama gak setuju.
Tapi Ma, di tempat makamnya Nindi itu suka kebanjiran loh.
Kamu janji mau jadi anak yang baik.
Gak mau bikin masalah lagi.
Aku bener-bener bingung, Ma, saat itu, Ma.
Ma, aku boleh minta tolong sama mama?
Supaya Mbak Andin sama Papa nggak mindahin makam itu.
Mereka pasti bakalan marah kalau tahu itu semua bohong, Ma.
Sekali ini aja bantu aku, Ma.
Aku takut kalau aku stres.
Ini akan mempengaruhi kehamilan.

Mama akan coba ya. Mama akan coba nanti ngomong sama Andi.
Mama akan coba cari.

aku berhubung sama tiubu
Bener, Ma. Iya, ya, sayang.
Anak di dalam kandungan kamu.
Akan ngerasain apa yang kamu rasain.
Anak kamu yang di perut ini juga ikut sedih.
Tapi kalau kamu senang.
Dia juga bisa ikut happy.
Agak aneh sih.
Kenapa Elsa segitu pedulinya sama Andin?
Mungkin emang baiknya soal makam itu nggak usah diterusin.
Jadi dari kemarin apa yang kalian kerjakan?
masa dari apa
masa dari apa
Saya belum mendapatkan feedback dari perusahaan Jepang itu.
Ini pengalaman terbesar kita.
Kenapa di antara kalian gak ada yang follow up?
Pak.
Mas, aku mau ketemu sama Elsa.
Aku boleh pergi nggak?
Tunggu saya pulang kerja aja ya. Nanti saya antar.
Gak usah, Mas, aku bisa sendiri kok.
Sekarang aku tanya sama kamu, boleh apa enggak?
Ya pasti boleh lah.
Aku harus cegah Andin memindahkan makam itu.
Kalau sampai ketahuan makam itu makam kosong.
Pasti Elsa yang akan kena getahnya.
Pak, bisa tolong dibuka pintunya?
Kalau nggak ada izin dari Bos Al, saya nggak bisa buka.
Tadi pagi kan saya baru habis dari sini.
Masa harus pakai izin lagi?
Tetap, Ibu, harus ada izin dari Bos Al.
anak sendiri aja
kenapa mesti berbicara
kenapa mesti berbicara
kenapa mesti berbicara
Kenapa mesti pakai izin-izin terus kayak begini sih?
Alhamdulillah kamu kebetulan keluar.
Mama mau bicara sama kamu.
Iya, oh iya, tolong dibuka ya.
Udah gak apa-apa, nanti biar saya aja yang tanggung jawab sama Mas Al.
Silahkan masuk, Ma.
Ma, ada apa sih, Ma?
Tumben banget mama datang ke sini.
Terus nggak ngabarin aku lagi.
Silahkan duduk, Ma.
Mama udah tahu sebenarnya soal.
Rencana kamu untuk mindahin makam anak kamu.
Dan mama gak setuju.
Tapi ma di.
Di tempat makamnya Nindi itu suka.
Suka kebanjiran loh.
Kamu pilih yang mana?
Al itu nggak suka.
Kalau kamu masih hidup di masa lalu kamu.
Kamu masih sibuk.
Terus mikirin almarhum anak kamu.
Kalau saran Mama.
Sama rumah tangga kamu.
Kamu jangan pikir.

Hal-hal yang dari masa lalu kamu.
Yang membuat Al jadi nggak suka.
Iya juga ya.
Dulu aja Mas Al marah.
Pas pertama kali aku bahas soal Nindi.
Semalam saya dengar kamu ngigo.
Nyebut-nyebut nama Nindi.
Aku belum cerita ke kamu ya, Mas.
Anak aku, Mas.
Kamu punya anak?
Tapi dia udah meninggal.
Saya nggak mau dengar.
Iya juga.
Sih.
Aku harus mikirin perasaan Mas Al.
Ya udah, aku ikutin apa kata mama.

Aku bisa pengaruhin Andin.
Sekarang waktunya makan dulu ya.
Nanti kalau anak manis nggak mau makan.
Nih, kalau banyak makan tuh.
Mau. Nanti bisa kayak pahlawan bertopeng. Nggak mau.
Kok papa sih? Ini bocah punya papa ya?
Suster telepon oma dulu sebentar ya.
Halo Sus, ada apa?
Halo Bu, ini Renanya nggak mau makan.
Katanya mau ke.
Ketemu papa.
Oh dear, kasihan Rena.
Pasti dia kangen sekali sama papanya.
Yaudah, gini deh suster, kamu standby di rumah.
Saya akan telepon supir untuk anterin Rena sama kamu ke rumah papanya, ya.
Oke, by the way, setahu saya itu rumah kan sedang ada renovasi.
Jadi nanti kamu betul-betul jaga Rena untuk nggak main-main ke area yang direnovasi ya.
Iya, baik, Bu.
Ya udah, kamu tunggu sebentar, saya telepon.